Penguasa Raja di Raja.
Apa ada yang dapat saya bantu?
Tapi mudah-mudahan saja.
Semua itu hanya perasaanku, Yunda.
Jangan terlalu difikirkan.
Mungkin Kakanda Prabu sedang banyak masalah.
Kamu tahu sendiri kan?
Sudah selesai masalah yang satu.
Pasti akan muncul lagi masalah yang
Jangan cemaskan aku, Yunda.
Aku sendiri cukup kuat dalam menghadapi ini.
Yang aku cemaskan adalah Yunda.
Aku tidak bisa membayangkan.
Bagaimana perasaan Yunda?
Dalam keadaan seperti ini.
Kanda Prabu seperti tidak ada perhatian.
Sama sekali pada Yunda.
Jangan membicarakan masalah ini lagi.
Jika ada kata-kataku yang tidak berkenan.
Aku pamit dulu, Yunda.
Benarkah apa yang dikatakan oleh Rai?
Kentring Manik. Apakah Kakanda Prabu mulai berubah?
Dan tidak ada seorang pun.
Juga.
Dia masih hidup.
Kakanda, Kakanda, putra kita, Kakanda.
Jaga Dewa Batara.
Jagat Dewa Batara.
Cepat panggil Nyi Iroh.
Nyiro, Nyiro, cepat tolong putraku, Nyiro.
Ne murup tan nonto.
Raden, kita salurkan tenaga dalam seperti sebelumnya, Raden.
Agar daun obat ini meresap ke dalam tubuh.
Baik, Nyai.
Aku
Untuk menyembuhkan Raden Walangsungsang.
Saya membutuhkan daun kecubung dewa.
Yang tumbuh di Curug Bidadari.
Baik, Nyai.
Ayahanda Prabu.
Utuslah aku untuk mengambil daun itu.
Curug Bidadari itu tidak boleh dimasuki laki-laki.
Ayahanda Prabu.
Utuslah aku untuk pergi ke sana, Ayahanda.
Pergilah ke Curug Bidadari.
Dan bawa daun kecubung dewa itu.
Untuk kesembuhan Raka.
Baik, Ayahanda Prabu.
Aku akan pergi ke sana malam ini juga.
Assalamualaikum.
Bocah gemblung itu.
Harus kita jadikan sekutu.

Kamu memanggilku?
Buto Ijo, sekarang aku sudah siapkan tumbal untukmu.
Terima kasih, Mahesa.
Buto Ijo, aku sudah mengabulkan permintaan.
Sekarang kau harus memberi ilmu Dewi Kerama yang bisa mengubahku menjadi raksasa.
Baik, akan aku kabulkan permintaanmu, Maesa.
Kita harus pergi ke sana malam ini juga.
Keadaan Raka Walangsungsang dalam bahaya, Nyai.
Aku harus berhasil mendapatkan kecubung dewa.
Demi Raka Walangsungsang.
Ternyata orang-orang bodoh itu mau mencari obat kecubung dewa.
Aku tidak akan membiarkan mereka mendapatkan obat itu.

Ya, Paduka Maharaja Gusti Prabu Amuk Marugul.
Penguasa Raja di Raja Japura.
Kunaon manggil saya?
Apa ada yang dapat saya bantu?
Jangan sampai dia mendapatkan obat kecubung dewa.
Habisi mereka di perjalanan, Kicurali.
Kamu jangan sampai meninggalkan jejak Ki Curaling.
Cuma punya ilmu kodok.
Aku akan membekalimu.
Dengan ini kecuali.